Iro, bagaimana keadaan Nyi Subang Larang?
Lukanya sangat parah. Dan sekarang ini masih pingsan.
Entahlah nyawanya masih bisa tertolong atau tidak.
Bunda sudah meninggal.
Tidak mungkin itu terjadi kepada ibunda.
Kelihatannya dia tidak tampak sakti.
Dia yang disebut Nyi Iroh.
Tabib sakti yang dijemput Nyi Rompang.
Mengapa kau masih berada di sini?
Prabu Surawisesa datang kemari.
Iro, bagaimana keadaan Nyi Subang Larang?
Lukanya sangat parah.
Dan sekarang ini masih pingsan.
Entahlah nyawanya masih bisa tertolong atau tidak.
Kiranya ada apa gerangan?
Sehingga kami mendapat kehormatan dikunjungi seperti ini.
Maksud kedatangan kami adalah.
Ingin melamar Endang Gelis, putri dari Ki Gendeng.
Apakah Tuan sudah mengenal putri kami sejak lama?
Dan apakah sudah yakin dengan lamaran tersebut?
Tidak perlu waktu yang lama untuk bisa menyukai Endang Gelis.
Aku baru satu kali bertemu dengannya.
Tapi itu sudah cukup meyakinkanku.
Bahwa aku menginginkannya menjadi istriku.
Pilihanku tidak akan pernah salah.
Bolehkah kami tahu apa yang Ki Gedeng pikirkan?
Tampaknya kami melihat segurat keraguan dari wajah Ki Gendeng.
Kami pikir tidak ada alasan untuk menolak lamaran putra kami.
Izinkan saya mengingatkan Anda.
Bahwa saya adalah adipati penguasa daerah ini.
Tentu adalah sebuah anugerah.
Apabila putra kami menyukai Endang Gelis.
Tapi mohon maaf, kami perlu waktu untuk memikirkannya dengan tenang.
Baiklah, kami akan tunggu jawaban secepatnya.
Lepaskan aku, Yunda.
Jangan, Rai. Kamu jangan gegabah.
Itu akan membuatmu celaka.
Tenangkan hati kamu, Raden.
Paman Guru, lepaskan aku.
Aku ingin bertemu dengan ibunda. Raden, tenang Raden. Aku ingin bertemu dengan ibunda.
Aku ingin melihatnya untuk terakhir kali.
Lepaskan aku, Paman Guru.
Kami mengerti, Raden.
Tapi tidak sekarang, Raden.
Jangan lakukan tindakan gegabah, Raden.
Dengan perginya Raden.
Itu sama saja bunuh diri.
Lepaskan aku, Paman.
Aku ingin bertemu dengan ibunda, Paman.
Sabar.
Lepaskan aku, Paman.
Aku ingin bertemu dengan ibunda, Paman.
Dengarkanlah mereka, Raden.
Ini demi kebaikan Raden.
Di istana dijaga dengan penjagaan yang sangat kuat, Raden.
Banyak orang sakti dan jahat di sana, Raden.
Aku harus ke sana sekarang, Paman.
Aku yang bertemu dengan ibunda.
Apa pun yang terjadi.
Sekarang aku harus pergi dari sini.
Bukannya aku tidak mematuhi perintah kalian.
Aku harus bertemu dengan ibunda.
Aku
Ledang,
makasih mabuk nda
Raden.
Sepertinya aku tidak bisa menerima lamaran anak adipati itu, Ayah.
Aku masih mau mencari ilmu, Ayah.
Aku bisa mengerti alasanmu, anakku.
Tapi ayah juga bingung.
Bagaimana mau menjawab lamaran itu?
Beri aku waktu untuk berpikir lagi, Ayah.
Tapi jangan terlalu lama.
Karena Arya Menak.
Sudah memberikan kita waktu lama.
Karena aku telah membawamu.
Dalam situasi yang sangat sulit.
Aku akan membawamu.
Ke dalam pesantren ini, Mas.
Aku akan tetap bersamamu.
Aku tidak akan tenang selama di pesantren.
Kau dalam masalah besar.
Kalau kau terus bersamaku.
Keselamatanmu adalah taruhannya, Nimas.
Aku akan selalu bersamamu.
Apa pun yang terjadi.
Kita harus hadapi bersama-sama.
Terima kasih, Nimas.
Apa pun yang akan menghadang diriku nanti.
Aku tetap akan menjaga dirimu.